Petugas dari Polresta Banyumas kembali melakukan penggalian di gundukan tanah di pekarangan warga di Kelurahan Tanjung Banyumas pada Kamis sore.
Pekarangan ini diduga kuat dijadikan sebagai kuburan massal bayi hasil aborsi.
Penggalian ini dilakukan setelah sebelumnya ditemukan 4 kerangka tulang belulang yang dikubur di lokasi ini.
Polisi pun menduga masih ada kerangka lain yang terkubur di sekitar area pekarangan.
Tanggal 15 Juni kemarin itu ditemukan satu seperti tulang, ya, tulang manusia.
Kemudian diamankan, itu dibungkus menggunakan kain daster. Ya.
Kemudian pada saat itu kita bekerjasama dengan kedokteran forensik dan kemudian hasil sementara dari dokter forensik kemungkinan itu adalah tulang bayi yang berusia antara 1 hari sampai 1 tahun.
Itu dari keterangan dokter.
Kemudian kita melakukan penyelidikan dan pada saat melakukan penyelidikan di tanggal 21 kemarin itu ternyata ditemukan 3 makam lagi.
Penemuan kerangka ini pertama kali terkuak oleh seorang warga bernama Slamet yang sedang bekerja untuk meratakan tanah yang kondisinya miring pada 15 Juni lalu.
Saat menggali sedalam setengah meter, Slamet dikejutkan dengan kemunculan bungkusan kain yang berisi kerangka manusia.
Kainnya langsung dia ketok, nah itu tulang-tulangnya masuk, nah itu tulang-tulang apa itu? Oh, itu tulang, Bapak nemu tulang nih. Iya, itu kan di bungkusan.
Setelah penemuan kerangka pertama kali pada 15 Juni, polisi kemudian melakukan penggalian pada 21 Juni.
Dan hasilnya ditemukan 3 kerangka tulang belulang yang dikubur di 3 titik berbeda.
Hingga kini polisi telah memeriksa 5 saksi sambil terus melakukan penggalian di sejumlah titik di pekarangan ini.
Imam Ambarwoto, Banyumas.